Situasi pandemi. Pemerintah selalu menghimbau agar semua masyarakat dalam setiap aktivitas tetap ketat menerapkan protokol kesehatan, termasuk saat beribadah, guna mencegah penularan virus. Pemerintah juga telah memutuskan lebih awal terkait larangan mudik. Saya menghimbau, mari kita bersama-sama untuk mematuhi.
bapak profesor dr k haji ma'ruf amin wakil presiden republik indonesia
Di malam hari setelah berbuka. Besar harapan kita program vaksinasi ini berjalan lancar dan tepat waktu sehingga Indonesia segera mencapai kekebalan komunal. Akhir kata, saya mengucapkan selamat menjalankan diskusi kepada Forum Indonesia Bangkit. Semoga acara ini memberikan manfaat untuk semua pihak dan menumbuhkan rasa optimis terhadap penanganan kesehatan dan pemulihan ekonomi yang tengah berjalan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Profesor Dr. Kiai Haji Ma'ruf Amin, Wakil Presiden Republik Indonesia. Kalau saya recap tadi di mana Pak Ma'ruf mengatakan
Katakan bahwa sebenarnya health is wealth, karena kesehatan ini sangat penting untuk pemulihan ekonomi Indonesia.
Dan harapannya Indonesia ini bisa segera keluar dari pandemic exit dan ekonominya itu kembali normal.
Dan memang juga ada perubahan seperti yang kita lihat di sini.
Saya berbicara dengan Anda pakai masker karena memang ada perubahan perilaku.
Dengan adanya pandemi ini mengajarkan kita di sini.
Dan juga tadi kalau kita berbicara soal perbaikan sektor kesehatan di sini berperan penting sekali.
Di mana proses vaksinasi ini kalau kita lihat tadi berdasarkan Wakil Presiden menyatakan bahwa
Untuk distribusi vaksin ini sudah diamankan.
Indonesia melalui WHO sudah mendukung perjanjian internasional untuk pengamanan vaksin dan juga obat-obatan.
Pada Januari 2021 sudah ada vaksinasi.
Di mana 31 Maret sendiri sudah kurang lebih
Juta orang yang tervaksin dan kurang lebih 3 juta itu sudah mendapatkan dua kali ronde vaksin.
Dan Indonesia adalah salah satu dari 9 besar negara yang sudah divaksin.
Negara yang bukan produsen vaksin ya di sini.
Dan juga ini yang penting, kita juga perlu ungkapkan di sini.
Jika Anda punya kesempatan untuk divaksinasi, dapatkan vaksinasi tersebut.
Bahkan tadi Wapres juga sudah mengatakan pada saat nanti nih bulan Ramadan boleh divaksin.
Kalau itu mengganggu kesehatan boleh dilakukan.
Jadi tolong kalau Anda dapat akses untuk vaksin, silahkan divaksin.
Dan juga soal pemulihan ekonomi, Indonesia tumbuh positif 2022.
Dan juga sudah banyak hal-hal yang dilakukan oleh pemerintah.
Seperti stimulus fiskal.
Kemudian juga banyak tadi ekspansi bisnis UMKM untuk produk halal.
Tadi di beberapa kali juga sudah disebut karena memang ini industri yang cukup lukratif.
Industri halal ini.
Dan juga soal transformasi digital dalam bisnis.
Di mana di sini tadi ditekankan UMKM yang begitu banyak jumlahnya di Indonesia.
Itu juga harus sama-sama kita bantu untuk berada di dalam transformasi ini.
Supaya bisa economic recovery-nya Indonesia itu bisa berjalan lebih mulus lagi.
Dan bisa bergerak lagi.
Dan juga kalau tadi kita lihat UMKM yang belum tersentuh digitalisasi.
Gimana caranya bisa bantu.
Jadi mungkin dari diskusi nanti.
Dan juga dari CIMB Niaga mungkin bisa membantu juga.
Bagaimana bisa membawa UMKM ini dalam transformasi digital.
Terima kasih sekali lagi.
Wakil Presiden Republik Indonesia.
Dan selanjutnya kita akan langsung masuk ke acara diskusi Forum Indonesia Bangkit.
Diskusinya strategi sektor kesehatan untuk percepatan pemulihan ekonomi.
Sudah hadir empat narasumber yang bersama saya di sini.
Ada dua orang.
Kemudian dua lainnya akan bergabung.
Yang pertama ini adalah CEO PT Siloam International Hospital Tbk.
Pandemi COVID-19 menyebar ke banyak negara pada awal 2020 termasuk Indonesia.
Pandemi mempengaruhi banyak aspek.
Salah satunya yang paling mendasar adalah perekonomian bangsa.
Hal ini berkaca pada realisasi 2019.
Sebesar 5,2%.
Namun pandemi menghadirkan realita yang berbeda.
Secara kumulatif, pertumbuhan ekonomi nasional 2020.
Mencapai minus 2,07%.
Meski begitu, secercah harapan bagi Indonesia dan dunia.
Muncul jelang akhir 2020.
Beberapa vaksin COVID-19 berhasil diproduksi.
Dan siap diedarkan secara massal pada 2020.
Temuan vaksin turut memberi tren positif.
Bagi pertumbuhan ekonomi.
Dengan memulai vaksinasi.
Banyak negara memprediksi perekonomian mengalami rebound.
Vaksinasi menjadi kunci pemulihan ekonomi.
Distribusi vaksin secara merata diperlukan.
Untuk membentuk herd immunity.
Atau kekebalan kelompok.
Sebuah solusi mengatasi pandemi.
Sedikitnya 70% dari warga Indonesia.
Untuk mewujudkan herd immunity.
Jika vaksinasi massal berhasil dilakukan.
Dan keandalan sistem kesehatan nasional terus diperkuat.
Pertumbuhan ekonomi Indonesia berpeluang.
Menunjukkan tren positif.
Laporan Bank Dunia edisi April 2020.

Diproyeksi mencapai 4,4%.
Namun Bank Dunia menekankan vaksinasi yang lambat.
Dapat memperlambat pertumbuhan ekonomi.
Kepercayaan publik sangat dibutuhkan.
Untuk pemulihan ekonomi ini.
Informasi yang akurat tentang keandalan sistem kesehatan.
Dan upayanya menangani COVID-19 secara serius dan efektif.
Dapat menjadi stimulus pertumbuhan ekonomi.
Kepercayaan.
Dan harapan yang terbangun dapat membangun keyakinan konsumen.
Khususnya kelas menengah.
Untuk berbelanja guna memulihkan perekonomian nasional.
Terima kasih masih bersama kami di sini.
Tayangan ini sekali lagi ini bisa disaksikan.
Di halaman YouTube CIMB Niaga.
Dan juga YouTube-nya CNN Indonesia.
Dan buat Bapak Ibu yang ingin memberikan pertanyaan.
Silakan tulis di kolom komentar di halaman YouTube.
Sekali lagi tulis.
Pertanyaan di kolom komentar.
Pertanyaannya untuk siapa?
Dibuat lebih singkat, tegas, dan juga nanti kita akan bacakan.
Sesuai dengan flow diskusi.
Dan ada hadiah.
Totalnya 1 juta rupiah untuk 5 pemenang.
Jadi silakan bertanya.
Dan juga nanti siapa tahu Anda yang beruntung.
Untuk mendapatkan hadiah totalnya tadi 1 juta rupiah.
Nah, saya langsung sapa di sini karena sudah ada narasumber ke saya.
Tapi mungkin yang dari luar dulu nih ada Ibu Caroline.
Ibu Caroline, apa kabarnya? Sehat, Bu?
Kabar baik, Bu.
Bu, kalau kita ngomongin ini soal strategi kesehatan gitu ya di sini nih.
Nah, ini kalau misalnya kita bicara soal bagaimana penyelenggara jasa kesehatan.
Di sini industrinya Bu Caroline untuk meningkatkan public health.
Untuk dalam rangka economic recovery.
Tadi udah dikatakan juga kan sama Wapres.
Ini penting banget nih soal sektor kesehatan ini gitu.
Mungkin sekarang yang bisa dilihat tuh adalah ini udah ada COVID.
Tapi juga banyak banget isu kita yang lain, musim DBD lah, segala macam juga ada.
Gimana nih biar supaya sustainable?
This health industry dari sisinya rumah sakit untuk memanage tidak hanya COVID.
Tapi juga berbagai macam ancaman yang lain.
Pertanyaan yang baik sekali, terima kasih, Bu.
Dalam pidato pertama setelah pelantikan periode.
Presiden Jokowi menyampaikan.
Lima prioritas kerja untuk periode kedua.
Yang paling pertama adalah pembangunan sumber daya manusia.
Membangun SDM yang cerah, yang dinamis, terampil, menguasai ilmu pengetahuan, teknologi.
Nah, di sini sektor dan isu kesehatan menjadi landasan dari prioritas utama tersebut.
Kalau tidak sehat, produktivitas sudah pasti terganggu.
Ada tiga hal pembelajaran dari pandemi ini.
Yang pertama adalah pandemi membangun kesadaran akan pentingnya
Kesehatan publik terhadap ekonomi dan produktivitas masyarakat.
Mungkin banyak yang tidak menyangka bahwa krisis kesehatan bisa begitu berdampak terhadap ekonomi.
Mungkin yang kita pikirkan dampak bencana alam, krisis politik, krisis keuangan.
Tadi disebutin Pak Tigor, krisis tenaga listrik mungkin yang mengganggu ekonomi.
Tapi tidak berpikir karena krisis kesehatan menyebabkan krisis ekonomi.
Yang kedua adalah pandemi membangun kesadaran.
Akan tanggung jawab semua pihak di dalam menjaga kesehatan publik.
Kalau dulu mungkin kita berpikir bagaimana caranya saya sehat, saya panjang umur.
Anak saya sehat dan pintar, tapi sekarang tidak cukup.
Percuma saya sehat, tapi satu kota masih pandemi, semua lockdown.
Sorry, slide boleh diturunkan, ya, tidak perlu slide-nya.
Aja.
Jadi
Mungkin kita tadinya kita pikir supaya saya sehat, tapi sehat, tapi satu kota masih pandemi dan semua lockdown.
Jadi kita mulai berpikir bagaimana kita sama-sama sehat.
Ibarat perahu, sama-sama mengapung atau sama-sama tenggelam.
Karena COVID tidak mengenal batasan KK atau RT dan RW.
Tetapi merupakan tanggung jawab kita bersama.
Yang ketiga adalah semoga pandemi mengingatkan kita akan ancaman krisis kesehatan lainnya.
Tadi sudah disebutkan DBD.
Stunting adalah lainnya.
Kematian ibu dan anak yang memakan korban nyawa puluhan ribu, ratusan ribu setiap tahun.
Penyakit kanker jantung, hipertensi, dan sebagainya.
Dan bisa diobati dengan baik.
Kalau menjadi milik kita bersama.
Nah, Pak Jokowi menyampaikan antisipasi bonus demografi di tahun 2030 sampai 2040.
Yaitu lonjakan persentase populasi produktif di dekade tersebut.
Tidak mungkin akan kita nikmati bonus demografi tersebut jika ancaman krisis kesehatan lainnya tidak teratasi.
Kuncinya ada pada infrastruktur kesehatan di
Indonesia yang masih sangat tidak cukup.
Dari GDP, kalau kita lihat dari jumlah tempat tidur rumah sakit 1 juta populasi, jumlah dokter, apalagi jumlah spesialis.
Masih sangat jauh dari Tuhan.
Dan jauh di negara tetangga.
Lebih lagi tidak terdistribusi dengan rata.
Populasi yang paling rentan justru yang paling tidak terjangkau.
Mereka yang harus jadi perhatian.
Itulah sebabnya Siloam hadir di daerah-daerah terpencil seperti.
Harapan saya agar menggandeng pihak swasta kita siap melayani.
Dan siap untuk diperintah kok.
Berharap di bawah Pak Jokowi dan Pak Budi.
Supaya peningkatan kesehatan publik menjadi prioritas utama demi masyarakat yang utuh dan produktif secara optimal.
Iya, Bu Caroline, emang menarik ya.
Ternyata tuh sehat tuh penting banget gitu.
Untuk kita sehat tuh pokoknya penting banget.
Dan kita jadi aware apa yang kita makan, lingkungannya, udara yang kita hirup.
Dan juga tadi itu menarik adalah sebenarnya jadi kayak oh banyak underlying issues gitu loh ternyata dengan adanya pandemi ini.
Termasuk soal tenaga medis yang belum rata dan sebagainya.
Saya akan ke Ibu Caroline lagi.
Retail juga terdampak sekali begitu kan.
Tapi apakah Pak Hans ini optimis atau tidak melihat 2021 setelah 2020 yang menantang?
Terima kasih, Andini.
Jadi saya kira industri retail, terutama retail FMCG ya, fast moving consumer goods, itu juga terdampak pandemi secara langsung.
Sepanjang yang saya catat ya, selama 20 tahun terakhir, industri FMCG tidak pernah mengalami kontraksi.
Ini menurut data Nielsen ya.
Nah, kalau kita lihat memang kondisi pandemi, mengapa katakanlah terjadi penurunan industri.
Saya kira jelas kita melihat ada penurunan daya beli konsumen, terutama di segmen middle low.
Tapi juga kita lihat adanya pembatasan-pembatasan sosial ya yang dilakukan.
Dan ini memang harus kita lakukan untuk mencegah penularan virus lebih lanjut.
Jadi secara umum memang pandemi ini sangat berdampak pada bisnis retail.
kita lihat perjalanan tahun dua ribu dua puluh
Kita mengawali tahun 2020 dengan sangat optimis.
Quarter pertama bagus sekali, apalagi di bulan Maret pada saat itu untuk industri retail mengalami panic buying ya.
Luar biasa animo masyarakat belanja gitu.
Tapi kemudian festive 2020 itu sangat berat.
Festif atau masa-masa periode Ramadan itu biasanya menjadi masa panen ya.
Retailer. Tapi
2020 sangat berat.
Dan kita lihat dari Juli sampai Desember daya beli termasuk juga industri retail relatively lemah.
Tapi terus membaik sampai katakanlah 2020 akhir Desember.
nah bagaimana dua ribu dua puluh satu
Kita melihat atau memasuki tahun 2021 dengan optimisme.
Terutama apalagi kita sebutkan program vaksinasi dimulai.
Kita memandang vaksinasi sebagai kunci.

Memang di awal Januari dengan penerapan PPKM pada saat itu.
Dan pembatasan jam operasional di pertengahan Januari dan Februari.
Memang sedikit kembali menekan industri retail.
Itu jam 7 ya, udah tutup.
Ya, karena jam operasional pada saat itu dibatasi sampai jam 7 malam.
Sementara biasanya retailer FMCG peak peak hoursnya itu jam 7, jam 8 malam gitu.
Kemudian bergeser 2 minggu kemudian jam 8 malam, sekarang jam 9 malam.
Saya kira per Maret situasi menjadi lebih baik ya.
Kita masih sangat optimis bahwa 2021 harusnya bisa lebih baik dibandingkan 2020.
Keyakinan masyarakat saya kira kembali terlihat untuk berbelanja, untuk spending kebutuhan sehari hari.
Memang kalau kita lihat masyarakat secara umum, kita tidak bisa mengeneralisasi semua konsumen.
Saya kira in term of spending tidak mengalami penurunan, bahkan dalam banyak kasus naik.
Dan mereka tidak switching brand biasanya segmen ini.
Tetap konsisten dengan brand yang ada, bahkan membeli dalam jumlah yang lebih besar.
Tapi kalau kita melihat middle middle low segment, memang kita lihat impact terhadap daya beli terlihat sekali.
Kita lihat mulai terjadi penurunan spending, pasti frekuensi turun.
Itu semua segmen turun frekuensi, tapi belanjanya lebih banyak.
Tapi tidak pada segmen menengah bawah.
Bahkan terjadi juga switching brand kepada brand-brand yang lebih value for money.
Tapi saya kira kembali ke pertanyaan Andini, kita melihat secara industri 2021 kita tatap dengan optimisme bahwa tahun ini akan lebih baik dibandingkan tahun 2020 yang lalu.
Ya, nanti saya mau balik juga tuh soal regulasi itu juga gimana gitu dampaknya terhadap bisnis gitu.
Tapi saya ke Pak Alim terlebih dahulu nih.
Pak Alim, kalau kita ngomongin properti.
Properti untuk bantu perekonomian nasional.
Tadi Pak Wapres juga udah mengatakan kan ada penghapusan pajak untuk kendaraan dan juga untuk properti gitu.
Itu lumayan berdampakkah untuk industri Bapak?
Jadi kalau kita bicara properti memang kondisinya sama seperti di retail juga ya. Di tahun 2020 itu kan waktu kita yang sangat.
jadi kalau kita bicara properti memang kondisinya sama seperti di retail juga ya di tahun dua ribu dua puluh itu kan waktu kita yang sangat luar biasa struggling
Behavior orang berubah kan.
Pertama, mereka lebih concern kepada kesehatan.
Kemudian juga mereka semua pakai IoT kan.
Kemudian juga semua orang sekarang belanja juga digital gitu kan ya, karena restriction dan PSBB.
Nah, memang kontraksinya cukup lumayan luar biasa di tahun 2020 karena sebenarnya properti ini sebenarnya kalau nggak ada pandemi itu diharapkan.

nah ini karena kami berpikir bahwa kalau nggak ada pandemi itu diharapkan akan naik di dua ribu dua puluh karena tidurnya udah kelamaan udah hampir tujuh tahun
Terakhir kita peak itu di 2013.
Kita harapkan di 2020 itu recovery, tapi memang ternyata ada pandemik gitu kan ya.

Nah, tetapi memang kalau kita bicara properti kan tidak hanya sekedar
Hunian, tapi juga ada office.
Kemudian ada retail.
Juga kan, kemudian juga ada.
Tetapi yang cukup menarik.
Bahwa ternyata di tahun 2020.

Konstruksi minus di kuartal kedua.
Gitu ya. Tetapi.
Kemudian orang ada.
Keinginan untuk mencari.
Hunian yang lebih baik.
Karena home gitu kan ya, karena home.
Kalau kita lihat dari beberapa.
Market ya itu.
Tumbuh sebenarnya untuk landed khususnya.
Kemudian kita juga.
Kebetulan di tahun 2000.
Juga kami Sinar Mas Land.
Ada program Move In Quickly gitu ya.
Memberikan beberapa stimulus.
Dari developer kepada.
Pencari rumah dan ini.
Tumbuh gitu ya. Nah, kalau kita lihat.
Dari total apa namanya?
Secara nasional itu kan sangat berkontribusi.
Gitu kan ya. Dan kemudian.
Juga kalau kita lihat indikatornya.
Kalau kita bicara
Lihat di mungkin di monitor ada.
Kalau kita bicara.
Ya, untuk RPP itu.
Dia akan outputnya.
Itu sekitar 2,5.
Jadi kira-kira kalau misalkan kita punya.
FLPP budgetnya itu sekitar lima.
Triliun di 2021 gitu ya.
Itu ada kemungkinan.
Dampak ekonominya bisa menjadi 12.
Triliun. Nah, itu kita bicara LPP gitu ya.
Nah, kemudian kita bicara lagi.
Input outputnya, ini input outputnya.
Properti sektor kan sangat sangat.
Berdampak ke mana mana nih.
Kemudian ke banking, ya kan.
Karena orang ngambil mortgage, kemudian ke government.
Sama education sector juga ya.
Pengaruh dan juga ke vehicle.
Kemudian juga ke industri.
Yang lain seperti bahan bangunan segala macam.
Ini kan sangat berdampak nih. Jadi.
Kalau kita lihat memang.
Properti ini menjadi salah satu.
Backbone lah kalau kita lihat kan.
Di GDP sampai dengan saat ini kan.
Untuk mortgage sendiri kan kira-kira.
Gitu kan ya. Nah, terkait
Dengan beberapa relaksasi.
Dan stimulus dari pemerintah sendiri.
Kita melihat bahwa secara
Umum industri properti menyambut.
Baik gitu ya. Cuma memang.
Apa namanya, waktu lah untuk.
Beradaptasi. Karena juga.
Kita harus mengedukasi market gitu kan ya.
Dan juga yang penting sebenarnya adalah.
Daya beli di sana, gitu kan ya.
Nah, jadi barangnya ada, stimulusnya ada.
Tetapi apakah daya belinya ada? Nah, itu.
Kan juga menjadi satu.
Ini sendiri ya, satu PR sendiri gitu ya.
Ngeliat trennya kalau gitu 2021 gimana?
Kita sih optimis membaik.
Gitu ya. Cuma memang butuh waktu.
Karena sebenarnya experience orang beli rumah.
Itu kan bukan beli seperti barang retail.
Bukan consumable goods ya. Kadang-kadang.
Orang beli butuh waktu sekitar 10 tahun.
Untuk ganti rumah gitu kan ya.
Tetapi kita melihat bahwa.
Properti di tahun 2000.
Kita harapkan dengan stimulus pemerintah juga.
Bisa mendongkrak lah.
Gitu kan. Tapi kita butuh waktu.
Dan memang kuncinya adalah vaksin.
Karena kalau vaksinnya berhasil.
Industri yang tadinya loose menjadi.
Recovery. Nah, kalau recovery kan berarti.
Kan semua aktivitas.
Produksi kan berjalan kembali ya.
Kemudian masyarakat atau
Pegawai ataupun karyawan itu kan.
Mendapatkan income lagi. Nah.
Daya belinya ada. Nah, nanti domino efeknya.
Kan kembali lagi ke daya beli yang tadi.
Yang saya sebutkan tadi gitu ya.
Dan kita melihat bahwa di 2020.
Mudah-mudahan vaksinnya berhasil dan saya sih.
Optimis berhasil ya gitu ya.
Karena ini kan satu.
Keharusan gitu kan ya.
Nah, dengan begitu nanti.
Properti bisa akan.
Recovery gitu kan ya, karena daya belinya sudah.
Ada gitu kan, dan ada.
Kemungkinan juga dengan stimulus dan juga.
Insentif-insentif yang diberikan oleh.
Pemerintah dan juga oleh developer.
Gitu kan ya, itu bisa.
Mengenforce daya beli orang.
Dan juga yang pasti.
Papan ini kan kebutuhan utama ya.
Gitu kan ya. Perubahan perilaku.
Yang kayak tadi kan kerja di rumah, belanja.
Apa-apa dari rumah gitu. Jadi kebutuhan.
Betul, dan itu nanti akan terbawa. Jadi.
Saya rasa tidak hanya akan berhenti.
Sekarang, nanti kalau vaksin.
Karena tetap kita harus pakai masker.
Protokol kesehatan kan tetap harus jaga nih ya.
Mungkin akan bekerja.
Online gitu ya, digital juga.
Mungkin dengan offline karena kan memang.
Protokol tetap harus dijaga karena memang.
Walaupun vaksin sudah roll out semua.
Komunalnya dapat, tapi kembali.
Lagi kita juga harus.
Tetap hati-hati gitu kan, seperti itu kira-kira.
Baik, oke, ini sebelum saya
Ke Ibu Caroline, oh sepertinya Pak Budi.
Gunadi Sadikin sudah bergabung dengan kita.
Di sini sekali lagi buat teman-teman yang
Ingin bertanya, langsung saja taruh.
Pertanyaan di kolom komen.
Di YouTube. Ini ada YouTube.
CIMB Niaga atau YouTube-nya.
CNN Indonesia. Saya langsung.
Sapa dulu Pak Budi Gunadi Sadikin.
Selamat pagi Pak Budi.
Selamat pagi, selamat pagi.
Selamat pagi, senang sekali sudah ada Pak Budi.
Di sini. Pak Budi, ini pertanyaan.
Yang paling banyak ditanyakan.
Ini prosesnya sampai hari ini nih.
Dan tahapan selanjutnya.
Seperti apa, Pak Budi?
Jadi memang per kemarin.
Kita sudah mencapai 12.
Juta suntikan ya.
Untuk seluruh Indonesia.
Sejak tanggal 13 Januari.
Tahun ini. Dan untuk informasi
Indonesia sekarang dari jumlah suntikan.
Merupakan ranking ke-8 di dunia.
Keluarkan negara-negara yang
Bisa memproduksi vaksin sendiri.
Seperti Amerika, Inggris.
Dan China karena mereka.
Tidak memiliki masalah supply.
Dari vaksin, Indonesia adalah
Di bawah Brazil, Turki, Jerman.
Yang sudah berhasil.
Menyuntikkan paling banyak.
Sampai saat ini ya. Kita sudah
Lebih banyak dari Perancis, kita sudah.
Lebih banyak dari Spanyol, dari Israel.
Dari United Arab Emirates.
Yang dulunya besar-besar ya.
Kita juga di atas dari.
Dan banyak negara-negara.
Di Eropa Barat ya. Yang di atas.
Kita hanya tinggal Jerman.
Sama Inggris, dan kalau kita lihat.
Bedanya dengan Jerman sudah tidak banyak.
Lagi. Nah, suntikan.
Kita per hari sudah mencapai 500.
Ribu ya per hari.
Jadi sekitar 2,5 juta.
Seminggu ya.
Atau sekitar 10 juta.
Per bulan dan itu.
Memang on track sesuai.
Dengan ketersediaan vaksin. Jadi kecepatan
Vaksin kita bukan hanya
Untuk mengejar target saja.
Tapi juga tergantung ketersediaan.
Vaksinnya. Kayak di awal.
Januari, Februari kita cuma punya
Juta vaksin. Jadi nggak mungkin kita.
Sejuta sehari atau 500 ribu per hari.
Hari juga udah habis. Padahal kita punya satu.
Nah, di bulan Maret April ini.
Kita ada stok rencananya
Per bulan ya, jadi kita bisa.
Suntik 500.000 per hari, kalau kali 3.
Hari bisa pas 15 juta.
Gara-gara ada lonjakan.
Kasus di India.
India embargo vaksinnya.
Juta dosis yang harusnya.
Dari kerjasama dengan.
Gavi, WHO yang gratis ya.
Itu kita tadi yang rencana dapat 11,5.
Juta, sekarang kita dapatnya.
Hanya 1,3 atau 1,
Juta. Kemudian sisanya.
Berhenti. Jadi bulan April ini.
Masanya karena jumlah.
Vaksinnya sedikit, tapi Mei.
Rencana kita produksi yang
Bio Farma bisa meningkat kembali.
Sehingga kita lajunya bisa.
Kita tingkatkan lagi. Itu update.
Saya sementara. Oke, kemudian yang
Prioritas lagi apa nih Pak?
Karena kan kita udah lewat, saya wartawan udah dapet.
Kemudian frontliner sudah ada.
Tapi di sini tadi dari industri retail.
Ternyata belum terjamah tuh.
Kalau misalnya soal vaksinasi ini.
Siapa yang akan jadi priority?
Diberikan berdasarkan risiko.
Yang bayar pajak, banyak yang
Orang, tapi berbasis resiko.
Di seluruh dunia yang resikonya.
Paling tinggi adalah tenaga kesehatan.
Karena mereka setiap hari.
Virus dalam konsentrasi tinggi.
Jadi itu yang sudah kita bereskan di Januari.
Februari sebanyak 1,5 juta orang.
Adanya di para lansia.
Karena lansia ini adalah
Orang-orang yang kalau terpapar.
Kemungkinan wafatnya tinggi.
Sebagai gambaran, dari 1,5 juta.
Di Indonesia sampai saat ini.
Jumlah kasus kematian yang ada.
Demikian juga data yang kita
Lihat di rumah sakit-rumah sakit.
Atau kalau data.
Jadi jumlah orang.
Yang wafat terhadap.
Jumlah orang yang terpapar.
Di seluruh dunia.
Mungkin angkanya sekitar 1,5.
Di Indonesia mungkin sekitar 27.
Lansia itu 4 kali atau 5 kali.
Lipat lebih tinggi.
Dibandingkan dengan rata-rata nasional.
Di seluruh dunia juga begitu.
Kemungkinan wafatnya orang-orang lansia kita.
Itu 5 sampai 6 kali lebih tinggi.
Dibandingkan kalau itu terkena yang muda.
Di sini ada teman-teman perbankan.
Pasti bisa, mereka punya datanya.
Mungkin paling banyak terkena.
Saya ada satu bank swasta yang saya tahu.
Tapi tidak ada satupun yang wafat.
Ya, bandingkan dengan kalau misalnya.
Ada senior perbankan yang kena.
Misalnya 5 orang, mungkin bisa dua.
Yang wafat.
Jadi itu sebabnya kenapa fokusnya kita ke lansia dulu.
Jadi kita minta kalau bisa wartawan.
Kalau kita pegawai pariwisata.
Ya pakai pariwisata yang lansia dulu.
Kalau misalnya ada pegawai retail,
Kalau itu misalnya ada yang lansia.
Pasti kita suntik.
Pasti segera kita suntik, tinggal dikumpulkan.
Kadang saya lihat ada juga kan.
Yang bekerja dengan usia yang di atas 60-an.
Atau mau masuk 60 itu segera kita suntik.
Atau kalau misalnya ada pegawai
Retail yang mau membawa lansia.
Orang tuanya atau mertuanya.
Kita baru saja membuat arahan.
Untuk akselerasi lansia ini.
Kita juga bisa suntik yang bersangkutan.
Karena lansia itu perlu diantar.
Tapi sekali lagi teman-teman,
Tolong kita lindungi rekan-rekan.
Sesama kita yang jauh lebih lemah dari kita.
Dengan memberikan mereka proteksi duluan.
Ya, untuk yang muda yang relatif.
Lebih kuat, lebih aman.
Kita berikan.
Kesempatan kepada teman-teman kita.
Rekan-rekan kita yang lebih rentan.
Baik, jadi memang harus kita mengalah dulu gitu.
Untuk kelompok prioritas.
Nah, sekali lagi ini untuk 5 penanya terbaik.
Yang melalui YouTube CIMB Niaga.
Akan dapat hadiah totalnya 1,5.
Juta rupiah, 1,5.
Juta rupiah dalam bentuk rekening ponsel.
Yang disponsori oleh.
Email dan pertanyaannya.
pertanyaannya tolong dibuat singkat tegas dan berbentuk
Jelas dan untuk siapa.
Saya kembali lagi ke Pak Budi.
Pak Budi, banyak banget kan nih varian dari Afrika Selatan lah.
Dari mana-mana nih, tapi kalau soal
Vaksinasi yang kita punya atau akan.
Kita terima nantinya.
Seberapa efektif untuk menangkal ini?
Jadi mutasi virus ini sudah
Mereka memasukkan kedua kategori.
Ada yang namanya variant of interest.
Yang perlu diamati.
Dan ada namanya
Jadi mutasi yang benar-benar harus.
Kita tindak lanjuti.
Nah, variant of concern yang sekarang
Tiga, yaitu dari Inggris,
Dari Afrika Selatan dan dari
Ketiga ini kenapa menjadi masuk?
Penularan yang lebih tinggi.
Apakah mereka memiliki
Fatality yang lebih tinggi.
Itu masih berdebat.
Tapi kalau penularannya lebih tinggi,
Sudah dikonfirmasi secara ilmiah.
Fatalitasnya lebih tinggi, ada yang bilang.
Kalau saya dalam posisi tersebut.
Saya belum berani konfirmasi.
Karena memang belum final ya, tergantung.
Siapa yang nyebarin WA.
Paling banyak, tapi dasar-dasar itu.
Bukan dasar-dasar ilmiah yang kita anut ya.
Jadi memang mereka.
Penularannya lebih tinggi dan kita harus.
Terjadi third wave atau
Lonjakan ketiga di Eropa.
Di India dan di Afrika, di Amerika Selatan.
Itu juga disebabkan.
Baru ini. Itu yang nomor satu. Ya.
Yang nomor dua.
Apakah varian-varian baru ini
Vaksin. Data yang
Kita terima sampai sekarang masih.
Bisa. Beberapa vaksin.
Efikasinya akan menurun.
Tapi masih bisa memberikan.
Proteksi. Itu data.
Yang kita terima sekarang ya. Kemudian.
Ada buktinya nggak? Ada.
Jadi kalau kita lihat lonjakan.
Ketiga atau third wave itu.
Terjadi di Eropa.
Kecuali beberapa negara.
Salah satunya Inggris.
Inggris tidak terjadi lonjakan ketiga.
Seperti yang terjadi di Prancis.
Di Belanda, Jerman.
Dan lain sebagainya. Karena
Vaksinasi di Inggris sudah tinggi.
Itu bukti bahwa.
Vaksinnya bisa meredam.
Strain baru. Karena strain baru.
Yang ada di Inggris itu yang sekarang.
Paling menyebar di seluruh.
Dunia itu terbukti Inggris tidak.
Naik ya, karena memang vaksinasinya.
Sudah berjalan cukup.
Masih. Terima kasih. Baik.
Pak Budi, ini kita di sini ada dari
Ada dari properti, ada Bu Caroline.
Juga dari industri, dari rumah.
Kita buatnya lebih cair aja nih, mumpung.
Ada kesempatan untuk bisa ngobrol sama Pak Budi.
Kalau ada yang mau ditanyakan, silakan ditanyakan.
Selain juga teman-teman yang sudah memberikan pertanyaan.
Di YouTube channelnya.
CIMB Niaga atau CNN Indonesia.
Silakan pertanyaan untuk siapa kita akan segera bacakan.
Ini sekarang saya tapi mau tanya.
Dulu sama Pak Budi. Pak Budi, kemarin ada bencana.
Nih di NTT NTB. Nah,
Kemudian kalau kita mau ngomongin soal proses.
Vaksinasi di pulau-pulau terluar.
Kita tahu NTT juga banyak sekali.
Jumlah pulau-pulau yang remote begitu.
Lokasinya. Ini bagaimana?
Prosesnya, Pak, dengan adanya bencana saat ini?
Tadi saya baru rapat.
Terbatas dengan Bapak Presiden.
Menteri PUPR di sana.
Kemudian Vicon juga dengan
Beberapa menteri terkait.
Mengenai bencana di Nusa Tenggara.
Memang siklon tropis Seroja.
Ini adalah yang terbesar.
Yang pernah kena.
Di Indonesia. Biasanya Indonesia.
Itu daerahnya tidak terkena.
Ini lebih ke daerah-daerah.
Atau Filipina. Ini pertama.
Memang kita mesti lebih memperhatikan.
Dampaknya perubahan lingkungan.
Yang terjadi. Karena saya dengar laporan.
Dari Ketua BMKG.
Suhu laut memang naik.
Yang biasanya 26, 27, sekarang sudah 30.
Derajat Celcius sehingga.
Mengakibatkan siklon tropis ini.
Untuk pertama kali dalam.
Dampak yang cukup besar.
Nah, jadi banyak yang terkena.
Di Nusa Tenggara Timur terutama.
Sehingga prioritas kita.
Sekarang adalah penanggulangan bencana dulu.
Jadi otomatis vaksinasinya.
Penanggulangan Bencana.
Rekan-rekan kita yang
Terkena dampak, baik itu wafat,
Ataupun luka.
Itu bisa segera ditangani. Kita sudah.
Pos kesehatan, tim.
Kesehatan juga sudah datang ke sana.
Banyaknya ortopedi sama anestesi.
Karena banyak yang patah tulang.
Kemudian perlu segera dioperasi atau dibius.
Itu sudah kita kirim ke sana.
Nah, pertanyaannya sekarang adalah bagaimana.
Mengenai vaksinasi ke pulau-pulau.
Terluar. Indonesia itu.
Sebenarnya beruntung karena kita sudah.
Memiliki infrastruktur.
10.000 puskesmas tersebar di seluruh Indonesia.
Jadi even di pulau-pulau yang
Terkena bencana tadi, saya kagum juga.
Kita punya puskesmas.
Di sana. Saya sebutkan aja.
Ada kita punya puskesmas.
Di Pulau Ile Boleng.
Di Pulau Waimerang.
Di daerah Baniona.
Dan Waiwadan. Itu daerah-daerah yang
Terus terang saya nggak pernah dengar. Itu ada.
Puskesmas di pulau-pulau terpencil di daerah Nusa.
Tenggara Timur yang bisa.
Menjadi sentra vaksinasi dan sudah.
Yang proven karena kita selalu.
Memberikan vaksinasi ke anak-anak.
Jadi kita bersyukur.
Bahwa kita sudah punya lebih dari
10.000 puskesmas dan juga.
Sudah rutin melakukan program vaksinasi.
Kalau dari sisi infrastruktur.
Saya tidak terlalu khawatir.
Yang saya lebih khawatir adalah.
Ketersediaan vaksinnya yang
Cukup melihat bahwa tren di dunia.
Sekarang negara-negara yang
Baik, oke Pak, tadi.
Kita sempat bahas juga sama Ibu Caroline, ini.
Ternyata banyak banget underlying issues-nya.
Dari pandemi ini, nggak cuma COVID-19.
Dan juga penyakit yang.
Kita hadapi nggak hanya.
COVID-19 aja gitu di sini. Nah,
Mungkin penanganan penyakit lainnya, Pak.
Terutama juga stunting.
Sekarang kita ngomongin gizi, orang harus
Sehat lah kalau kita bicara COVID.
Nah, ternyata kita juga masih ada.
Masalah stunting dan sebagainya, gizi buruk.
Dan sebagainya gitu. Ini gimana nih?
Supaya pemerintah tuh juga bisa.
Membagi fokusnya dengan adanya.
Pandemi, tapi juga underlying issues-nya.
Diselesaikan. Bu Caroline, silakan.
Kalau mau ingin menambahkan, silakan Pak Budi.
Silakan Bu Caroline.
Bu Caroline ingin menambahkan, silakan Bu. Tadi
Ya. Tadi saya sudah share, Pak, bahwa
Mengingatkan kita bahwa.
Kesehatan publik itu tanggung jawab kita.
Bersama dan ada.
Ancaman kesehatan lainnya.
Selain COVID yang harus
Perhatian kalau kita.
Akan mengoptimalkan produktivitas.
Dari masyarakat dan juga.
Mengantisipasi bonus demografik.
Dibicarakan oleh Pak Jokowi tahun 20.
Sampai 2040. Termasuk
Di dalamnya ya stunting.
Kematian ibu dan anak.
Dan lain sebagainya. Jadi.
Saya menyampaikan bahwa.
Ada pembelajaran dari pandemi ini.
Bukan hanya dari COVID,
Tetapi penyakit lain.
Yang kuncinya adalah.
Infrastruktur kesehatan kita.
Yang terus perlu kita perkuat.
Dan menjadi prioritas.
Silakan Pak Budi.
Ya, mungkin kalau kita lihat.
Strategi besarnya ya.
Memang Bapak Presiden pesan ke saya.
Pak Budi kan dari sektor keuangan.
Indonesia itu mengalami krisis.
Sudah beberapa kali.

Terjadi krisis, Indonesia selalu
Berhasil melakukan reformasi.
Besar dan sukses.
contohnya tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan ada krisis
Ekonomi besar yang disebabkan.
Oleh krisis sektor keuangan.
Kita mereformasi perbankan.
Dan juga Bank Indonesia.
Pada saat itu secara masif.
Teman-teman di perbankan ini kan.
CIMB Niaga mengalami juga.
Krisis tersebut sehingga paham.
Sekali mengenai hal tersebut.
Demikian juga krisis berikutnya.
Yang bisa menelurkan reformasi.
Di bidang social security.
Krisis sekarang selain.
Kita sudah spending.
Tahun lalu sekitar 600 triliun.
Adalah saatnya kita melakukan reformasi.
Dan Bapak Presiden memesankan.
Salah satunya adalah reformasi di sektor.
Kesehatan. Nah, seperti apa?
Yang kita mau lakukan. Saya bisa share.
Sedikit, walaupun nanti finalnya.
Kalau sudah jadi saya akan share lebih terbuka.
Kepada seluruh stakeholder termasuk.
Ibu Caroline ya, karena yang pegang rumah sakit.
Sektor kesehatan itu.
Saya bilang kementerian kita namanya.
Bukan Kementerian Kesakitan. Ya,
Kita harus lebih banyak.
Fokus menciptakan manusia.
Menyembuhkan orang sakit.
Itu yang pertama kali kita mesti.
Kementerian Kesehatan, bukan.
Industri kesakitan atau kementerian kesakitan.
Kita harus fokus menciptakan.
Orang sehat, bukan.
Fokus menyembuhkan orang sakit.
Menciptakan orang sehat sifatnya.
Menyembuhkan orang sakit.
Itu di hilir.
Orang sehat.
Jauh lebih murah, apa menciptakan.
Orang sehat jauh lebih murah.
Dibandingkan menyembuhkan orang sakit.
COVID-19 supaya kita tetap.
Sehat, rajinlah berolahraga.
Kemudian vitamin C.
Itu nggak sampai 1 juta sebulan.
500 ribu juga bisa.
Vitamin C-nya kalau syukur-syukur.
Makan jeruk yang banyak gitu kan.
Atau kemudian pakai masker.
Dia menjadi sakit.
Dan mesti disembuhkan.
Dia mulai itu beli antivirus.
Remdesivir misalnya, puluhan juta.
Sakitnya lebih parah ada.
Cytokine storm, dia perlu yang namanya
Itu ratusan juta.
Perlu ventilator, masuk.
Rumah sakit jauh lebih mahal.
Dan juga lebih.
Tidak produktif. Kalau kita sehat masih.
Bisa kerja, dapat gaji, kalau udah sakit.
Nggak bisa kerja, nggak dapat gaji. Jauh lebih
Nyaman kalau kita sehat, ya kita.
Bisa berkumpul dengan keluarga, kalau kita sakit.
Semewah apa pun rumah sakitnya.
Dapat kamar paling bagus di rumah sakit Siloam.
Pasti lebih senang tinggal di rumah.
Jadi teman-teman, strategi kesehatan.
Ke depan kita harus.
Lebih banyak membuat strategi.
Menganggarkan uang untuk.
Program menciptakan orang sehat.
Bukan program menyembuhkan.
Orang sakit. Kalau saya lihat sekarang.
Dananya Kementerian Kesehatan.
Lebih banyak ngurusin orang sakit.
Dananya masuk ke rumah sakit.
Kalau kita lihat BPJS yang ratusan triliun.
Semuanya, hampir semuanya masuk ke rumah.
Sakit, bukan menciptakan orang.
Sehat. Menciptakan orang sehat itu.
Tadi dibilang, wah Pak,
Ini banyak yang sakit cancer atau TBC.
Nah, kita screening TBC-nya.
Jangan mengobati orang sakit TBC.
Tapi yang harus lebih banyak kita lakukan adalah.
Mendidik orang supaya jangan terkena.
TBC. Mendidik orang.
Agar menjaga sanitasi dan
Lingkungannya agar TBC tidak menular.
Mendidik orang agar sering-sering.
Melakukan testing dan screening.
Mengenai TBC. Kalau toh pun
Sudah kena, mendidik mereka.
Agar bisa mengkonsumsi obat yang cukup.
Yang baik secara rutin selama
Bulan sehingga tidak usah masuk ke rumah.
Sakit. Tapi sekarang kalau kita lihat,
Lebih banyak bicaranya.
Mengenai urusan rumah sakit.
Akibatnya jadi mahal. Memang ini.
Lebih menarik karena memang bisnisnya.
Besar, uangnya banyak, tapi
Secara sistem kesehatan.
Secara memanfaatkan potensi.
Demografi bukan strategi yang tepat.
Strategi menciptakan orang sehat.
Bukan strategi menyembuhkan.
Orang sakit. Ini lebih tepat.
Lebih nyaman, lebih produktif.
Dan jauh lebih murah.
Buat negara. Begitu.
Dan itu dimulai dari diri kita sendiri. Pak Budi, boleh saya tambah? Silakan, silakan.
Silakan, Bu.
Punya saran juga nih, Pak Budi.
Karena yang kita lihat adalah
Banyak orang takut.
Sekali ke rumah sakit.
Sehingga banyak hal preventif.
Yang harusnya bisa dijalankan tidak dijalankan.
Penyakit kronis lainnya.
Sehingga yang kita lihat adalah
Banyak pasien datang pada saat sudah fase akut sekali.
Yang sebenarnya bisa dicegah.
Kalau pasien datang lebih awal.
Dan kekhawatiran kita yang kedua, Pak.
Pada saat kita sudah selesai COVID,
Sudah selesai pandemi ini.
Nanti ada pandemi lainnya yang muncul.
Yang mungkin penyakit itu sudah di
Kita tiadakan, kita eradikasi.
Tapi karena orang takut ke rumah sakit.
Dan takut menjalankan program-program preventif ini.
Malahan selesai COVID,
Ada masalah selanjutnya.
Saran saya kita juga.
Membangun pengertian masyarakat.
Sudah aman ke rumah sakit.
Lebih baik menjalankan.
Daripada ditunda nanti akhirnya.
Ada masalah yang baru.
Baik, Bu Caroline.
Itu juga tadi menarik Pak Hans juga mengatakan ya.
Protokol kesehatan kalau di industri retail.
Tuh masih banyak yang.
Mengabaikan begitu sebenarnya.
Mungkin dari industri retail sendiri.
Untuk kita ngomongin antisipasi kan.
Pencegahan yang bertatapan langsung dengan konsumer.
Ada nggak ininya sarannya?
Atau apa seperti apa supaya protokol kesehatan ini?
Ya, saya kira pandemi ini mengajarkan kita juga banyak hal ya.
Terutama tadi kita bicara mengenai
Kesadaran masyarakat akan pentingnya.
Menjaga kesehatan, terutama.
Memperkuat imun kita masing-masing.
Memang kalau tadi Andini katakan dalam retail.
Tidak mudah juga untuk.
Katakanlah menerapkan protokol kesehatan.
Walaupun katakanlah di toko kita sangat strict.
Menerapkan protokol kesehatan. Terkadang.
Memang tadi kita bincang-bincang juga.
Kalau konsumen datang tidak pakai masker.
Kita tegur, kadang-kadang juga.
Ya, walaupun tegur dengan cara yang demikian.
Halus ya. Kadang-kadang memang.
Juga banyak reaksi yang.
Sulit untuk kita bisa terima juga gitu.
Bahkan saya mau belanja kok.
Nggak boleh masuk karena nggak pakai masker gitu ya.
Hal-hal seperti itu saya pikir.
Praktikal terjadi dan bagaimana.
Kita secara konsisten bisa terus.
Menerapkan protokol yang sudah kita gariskan.
Jadi nggak bisa toleransi gitu.
Ya, artinya kalau memang.
Tidak pakai masker ya mohon maaf.
Kita tidak bisa.
Mengizinkan masuk gitu ya.
Memang tidak mudah, tapi ya itu yang harus kita lakukan.
Dengan pandemi ini di sisi lain.
Betul-betul menyadarkan kita semua.
Preventive action, menjaga kesehatan tubuh.
Olahraga, minum vitamin yang diperlukan.
Hal-hal katakan terkait dengan hygiene ya.
Kita melihat bahkan dalam kategori.
Mix produk-produk retail FMCG.
Yang kita jual itu yang namanya.
Itu luar biasa peningkatannya.
Bukan cuma yang menyangkut katakanlah.
Masker, tapi juga katakanlah hand sanitizer.
Sabun cuci tangan gitu ya.
Dan pembersih-pembersih lainnya.
Itu luar biasa tinggi. Jadi.
Saya melihat walaupun kita semua tentunya.
Berharap pandemi cepat berakhir.
Tapi saya percaya akan banyak.
Sudah banyak learnings yang kita dapatkan.
Dari pandemi ini dan semoga ke depannya ini membuat.
Masyarakat dan kita semua bisa lebih baik lagi.
Menjaga memelihara kesehatan kita masing-masing.
Baik, ini kita sudah banyak pertanyaan yang masuk di
Sini ada Bayu Saputra.
Untuk Pak Alim, Pak Alim Gunadi.
Strategi apa yang akan dikembangkan?
Oleh Sinarmas Land.
Karena based on data, walau di tengah pandemi.
Sinar Mas Land masih mendapatkan base developer.
Di tahun 2000.
Wah, ya ini pertanyaannya.
Juga berterima kasih nih.
Mengapresiasi kita juga di 2024.
Mendapatkan ini ya.
Best developer lah, salah satu award ya.
Jadi gini, kita bicara.
Terkait dengan krisis kesehatan.
Kami berharap juga dari.
Industri properti juga.
Jangan sampai menjadi krisis.
Keuangan gitu kan ya.
Karena kalau kita melihat.
Pembelian daripada properti ini.
Term of payment-nya dari mortgage.
Dari bank, itu yang penting gitu ya.
Sampai berdampak ke banking gitu ya.
Mau beli rumah susah gitu kan.
Ada krisis keuangan, NPL naik dan sebagainya.
Sebagainya gitu ya. Kemudian banyak industri.
Juga di tahun 2000.
Juga banyak terdampak dan.
Ya, kita juga tahu bahwa.
Untuk industri industri tertentu yang diberikan.
Stop atau kolaps atau malahan.
PHK dan sebagainya gitu ya.
Nah, kami melihat.
Kondisi seperti ini.
Kita harus sinergi gitu ya.
Jadi kalau saya bicara strateginya adalah 360.

Semua stakeholders harus bergandengan.
Tantangan terutama di industri properti gitu ya.
Dari perbankan, kemudian.
Dari regulator sendiri, kemudian.
Ya, terutama pemerintah gitu ya, dan.
Pengambil keputusan dan juga.
Dari asosiasi, misalkan REI.
Kemudian dari Arebi karena kita.
Melihat bahwa industri properti ini.
Menjadi salah satu tulang.
Kalau nggak salah di 2025.
Dari GDP gitu kan ya. Nah, kalau
Dari Sinar Mas Land sendiri kita melihat.
Juga menyambut baik.
Stimulus, terutama adanya insentif.
Itu kita di tahun 2020.
Melaunching satu empathic program.
Ya, kita sebut dengan Wish for Home.
Kita juga memberikan banyak stimulus.
Kita juga meng-create satu hunian.
Kita sebut dengan compact millennial design.
Yang harganya sangat terjangkau gitu ya.
Jadi karena orang beli rumah itu.
Misalkan harganya rumahnya katakan 1 miliar.
Itu spendingnya nggak 1 miliar tuh.
Dia harus bayar PPN.
Bayar BPHTB nanti pada saat AJB.
Asuransi lah, biaya KPR.
Dan sebagainya gitu kan ya.
Nah, jadi kita berusaha juga supaya.
Bisa menjangkau kepada.
Juga butuh hunian lah gitu ya.
Dengan harga yang.
Ya, dia rental apartemen.
Ya lebih baik uangnya diinvestasiin.
Nyicil gitu kan.
Nanti 10 tahun kemudian dia dapat rumah gitu kan ya.
Jadi kira-kira seperti itu.
Kita di tahun 2021 ini kita apa namanya?
Berusaha untuk mensinergikan.
Antara program pemerintah yang.
Yang sudah di launching dengan programnya kita.
Gitu, seperti itu. Kira-kira begitu.
Oke, ini pertanyaan kedua untuk Pak Budi Gunadi.
Kapan karyawan perbankan
Di luar BUMN dan umum.
Bisa divaksin nih, Pak.
Di keluarga suami yang BUMN dan.
Mama yang lansia sudah divaksin.
Tinggal saya yang belum divaksin.
Ini mungkin dia.
Teller nih, Pak, atau pokoknya.
Selalu ketemu customer kali ini.
Jadi makanya pengen divaksin, Pak Budi, silakan.
Vaksinasi itu diberikan bertahap.
Tahap kedua ini memang fokusnya.
Di lansia, seperti yang saya sampaikan tadi.
Karena mereka berisiko paling tinggi.
Selain lansia, ada beberapa
Kelompok pelayan publik yang masuk.
Paling banyak itu guru.
Kemudian juga TNI.
Polri, pegawai negeri, dan BUMN.
Kalau saya ditanya secara jujur.
Kapan akan dibuka untuk yang lain?
Itu sesudah bulan Juni.
Jadi bulan Juli itu akan.
Dibuka untuk masyarakat.
Apakah ada kemungkinan lebih cepat?
Ada dua ya.
Yang pertama yang saya sudah encourage.
Adalah tolong bantu kita mencari lansia.
Karena targetnya kita adalah mengejar lansia.
Kalau bisa membawa.
Dua lansia di atas 60 tahun.
Mertua, kita akan.
Berikan insentif untuk bisa disuntik.
Di beberapa titik tertentu.
Di beberapa titik tertentu.
Yang di-manage langsung oleh Kementerian Kesehatan.
Untuk perusahaan-perusahaan bisa berhubungan.
Melalui mekanisme vaksin gotong royong.
Cuma itu di luar Kementerian Kesehatan.
Itu ada di bawah koordinasi.
Kementerian BUMN dalam hal ini.
Bio Farma dan dikoordinasikan oleh.
Kadin. Itu dua.
Karena memang jumlah vaksin ini terbatas.
Untuk melindungi rekan rekan kita.
Yang memang jauh lebih lemah.
Ya, teman-teman di perbankan tahu.
Datanya. Ya, kalau ada yang kena.
Berapa yang kena parah.
Berapa yang kena masuk rumah sakit.
Berapa masuk ICU, berapa kemudian yang fatal.
Itu fatalitasnya jauh lebih tinggi.
Dibandingkan yang muda.
Jadi ini adalah saatnya di mana.
Kita bersama-sama melindungi.
Orang-orang tua kita.
Berikan mereka kesempatan duluan, karena kalau nggak kalah mereka.
Dengan yang muda-muda.
Gitu pesan saya.
Baik, ini pertanyaan selanjutnya dari
Seberapa efektif penggunaan vaksin?
Atas dampak ekonomi khususnya di daerah.
Karena dampak pandemi masih
Sangat terasa terkait herd immunity.
Juga sektor mikro sangat butuh.
Relaksasi dari pemerintah.
Ini mungkin pertanyaan langsung ke Pak Budi lagi nih.
Pak Budi, silakan.
Ke teman-teman bahwa vaksin tidak membuat
Kita kebal seperti Superman.
Imunitas tubuh kita lebih baik.
Sehingga kalau virusnya masuk,
Bisa dengan lebih cepat.
Imunitas tubuh kita.
Dampak vaksinasi yang paling besar.
Bukannya kita jadi kebal.
Tetapi kita kalau terkena.
Tidak akan sakit parah.
Dan insya Allah tidak harus.
Masuk rumah sakit.
Tapi kita masih bisa menularkan.
Masih bisa menularkan.
Masih bisa terkena.
Masih bisa menularkan.
Penularan yang paling aktif dari virus ini adalah.
Dari hari pertama sampai hari kelima.
Itu yang paling aktif menularkan.
Jadi buat teman-teman.
Jangan kemudian sesudah divaksin.
Stop protokol kesehatannya.
Karena kita masih menularkan ke orang lain.
Tetap harus memakai masker.
Confidence boleh, karena kita akan.
Kalau terkena, insya Allah nggak harus.
Masuk rumah sakit.
Tetapi kita masih bisa menularkan.
Jadi tetap protokol kesehatan.
Kalau ditanya ekonomi seperti apa?
Ekonomi akan bangkit otomatis.
Kalau kita sudah melakukan fisik lagi.
Kontak fisiknya nggak usah menunggu.
Sebenarnya vaksinasi selama kita jalani.
Protokol dengan kesehatan disiplin.
Selalu masker dan menjaga jarak.
Tapi memang adanya protokol kesehatan yang baru.
Teman-teman pasti sudah tahu. Jadi
Dengan vaksin atau tidak dengan vaksin.
Ekonomi tetap bisa jalan.
Tapi jalankan sesuai dengan protokol kesehatan yang baru.
Dan saya lihat masing-masing industri sudah memiliki.
Mereka sudah tahu.
Kalau protokol kesehatan dijalankan.
Yang penting kan confidence publik nih.
Publik merasa lebih aman.
Mereka akan bisa mulai bekerja dengan baik.
Tapi yang saya ngeri adalah
Confidence itu tidak akan terbangun kalau kita nggak disiplin.
Itu yang selalu saya lihat.
Jadi karena Indonesia itu susah untuk disiplin.
Akibatnya begitu udah bagus.
Kayak sekarang nih, nanti kemudian merasa.
Saya udah divaksin, udah gini, wah udah buka masker.
Tidak menjalankan protokol kesehatan yang benar.
Nanti terjadi lagi penularan.
Jadi takut lagi.
Nah, itu yang masalah.
Jadi saya rasa pesan saya ke teman-teman di semua sektor.
Selama Bapak Ibu.
Jalankan protokol kesehatan dengan benar.
Mulailah kegiatan ekonomi.
Tidak apa-apa kok, tidak apa-apa.
Asalkan protokol kesehatannya dijalankan dengan baik.
Prevention itu tadi balik lagi.
Ini dari Kim Chai, pertanyaannya kembali lagi.
Untuk Pak Budi, bagaimana
Mengenai disinformasi tentang
Vaksin. Ini yang ramai tadi, Pak.
Yang ramai di WhatsApp group. Kemudian.
Memang berbeda-beda ya Pak untuk
Seleksinya? Silahkan Pak Budi.
Jadi sama seperti tadi Bu Caroline bilang ya.
Edukasi publik itu sangat penting.
Kayak tadi itu yang jauh lebih penting.
Tapi edukasi publiknya.
Kurang, termasuk juga mengenai
Saya titip ke teman-teman ya.
Mem-forward whatever message yang masuk.
Tidak semuanya benar. Saran saya.
Kalau dapat, cek dulu ke yang lain.
Sebelum forward. Cek benar.
Nggak informasinya seperti ini?
Cek benar nggak beritanya seperti ini.
Sehingga dengan demikian.
Kita tidak membantu.
Mengenai satu hal.
Tertentu. Kalau sarannya
Saya kan sekarang juga ada.
Itu ada website, kita punya.
Banyak teman yang ahli di bidangnya.
Tanya dulu sebelum kita forward.
Karena banyak sekali informasi yang
Sekarang beredar yang sebenarnya tidak.
Tepat, malah kadang-kadang kita.
Oleh orang-orang yang tidak baik.
Untuk menyebarkan informasi yang tidak tepat.
Jadi saran saya, sebelum kita
Sebelum menulis harus cek.
Ke beberapa sumber agar yang ditulis benar.
Sekarang mohon maaf teman-teman.
Semua dengan ada sosial media.
Semua kita menjadi pembuat.
Dan penyebar berita.
Jangan lupa untuk membuat.
Dan menyebar berita itu secara
Substansi ada yang namanya kode etik.
Ada beberapa profesi seperti bankir,
Dokter itu ada kode etik.
Termasuk juga wartawan.
Nah, dengan adanya sosial media ini berubah.
Konteks dari pembuat.
Dan penyebar berita. Tolong.
Periksa dan cek dulu sebelum di forward.
Teman-teman pasti tahu.
Ini ada pertanyaan dari
Dedi Tan untuk Pak Alim.
Tadi saya sudah sebutkan.
Melaunching satu empathic program.
Dengan sebutan Wish for Home gitu ya.
Jadi singkatannya sama-sama.
Orang kalau pengen.
Kita membuat satu.
Empathetic program ini dengan.
Stimulus pemerintah terutama.
Dan juga DP.
Karena tadi saya sebutkan bahwa sebenarnya.
Animo masyarakat untuk mencari rumah.
Itu cukup tinggi. Kalau kita
Beberapa market list.
Seperti rumah.com atau rumah123.com.
Itu di akhir tahun.
Itu untuk pencarian rumah.
Terutama landed itu tinggi sekali.
Di Jabodetabek terutama.
Untuk landed ya, itu tumbuh sebenarnya gitu ya.
Kita melihat bahwa yang tadi saya sebutkan.
Bahwa tidak semua.
Orang itu mempunyai.
Kemampuan untuk membeli rumah.
Karena memang juga terkait.
Daya beli. That's why makanya kita juga.
Kita juga bekerja sama dengan hampir dengan 15.
Bank ya dengan CIMB.
Niaga juga untuk membantu.
Orang untuk memiliki rumah karena term of
Sekitar 60-70% itu melalui KPR.
Jadi kita juga.
Yang disinergikan dengan.
Kita juga kasih stimulus ya berupa.
Adanya discount, kemudian.
Insentif huni, jadi orang kalau mau pindah.
Ya kita kasih cashback lah.
Nggak beli furniture segala macam gitu kan ya.
Nah, kemudian juga kita kasih juga free.
BPHTB karena BPHTB itu.
Juga merupakan satu.
Besar gitu ya. Nah, itu yang kita lakukan.
Juga kita berharap bahwa dengan.
Adanya program kita, dengan stimulus pemerintah.
Dengan kita bisa bergerak.
Lagi di sektor properti.
Industri lainnya itu bergerak gitu.
Karena kalau enggak ini.
Apa namanya, tidak ada.
Satu roda ekonomi kan berat juga gitu ya. Jadi.
Jadi kita ingin sama-sama.
Mendorong juga gitu. Jadi Pak Alim.
To buy, teman-teman. Time to buy. Oke, ini pertanyaan dari Terutama untuk
Milenial ya. Milenial yang sekarang kan.
Tahun ini kan nggak pergi-pergi nih.
Ya, uangnya banyak di reserve gitu kan ya.
Mendingan langsung invest. Mendingan Beli.
Iya gitu. Jadi karena.
Seumur hidup kita itu.
Terikat oleh properti ya, dari kita lahir.
Pasti rumah sakit itu kan properti.
Sampai kita meninggal pun kita.
Harus menyediakan lahan.
Ya kan? Untuk di.
Dimakamkan, itu properti juga.
Jadi kalau saya bilang.
Hidup tidak hanya hari ini.
Gitu ya, karena membeli properti.
Adalah membeli masa depan. Jadi.
Kita jangan wait.
Baik, ini saya mendapat informasi Pak BGS.
Juga mesti melanjutkan aktivitasnya.
Jadi mungkin satu statement.
Terakhir nih Pak, ini ada berbagai lintas.
Industri dan kita ngomongnya Indonesia.
Bangkit. Pokoknya 2021 ini kita
Harus bangkit, udah harus up and running.
Lagi gitu, mungkin harapannya dari
Pak Menkes nih ke berbagai industri.
Ini juga seperti apa?
Ini ya, pandemi.
Ini terjadi di dunia udah.
Yang besar tuh Black Death.
Ratusan juta di Eropa tuh 1.300.
Juga kolera pernah terjadi 1.500-an.
Di Asia, 1800-an.
Kita kena kemarin HIV.
Juga kena ya. Teman-teman.
Ada catatan mengenai pandemi.
Ini. Ada catatan mengenai pandemi.
Setiap kali ada pandemi,
Itu seakan-akan kita diberi pesan ya.
Dari di atas harus ada terjadi.
Waktu pandemi yang terjadi Black Death.
Itu benar-benar itu kan ada kayak
Kutu yang ada di tikus yang bisa loncat-loncat.
Karena nggak bersih cara kita tuh.
Nggak pernah cuci tangan.
Nggak ngerti pakai sabun, mandi juga.
Nggak rapi, sehingga akhirnya kemudian.
Mesti cuci tangan, mesti mandi.
Mesti bersih-bersih diri gitu.
Orang juga belajar pakai sabun.
Pakai shampoo segala macam lah.
Membersihkan diri setiap hari, mandi itu.
Dua kali sehari. Nah, itu.
Mesti dilatih. Orang dulu yang nggak pernah cuci tangan.
Kan kaget mesti cuci tangan gimana caranya.
Sama seperti sekarang kita nggak pernah pakai masker.
Menjaga jarak, mesti memakai masker.
Menjaga jarak. Tadi Bu Karoli.
Secara masif ya. Yang
Dilakukan oleh masyarakat membangun.
Budaya baru pasca pandemi.
Misalnya, itu membunuh puluhan.
Juta gitu. Walaupun itu nggak dibilang.
Pandemi dibilangnya global epidemic.
Tapi deket-deket lah, karena yang wafatnya juga.
Banyak dan itu menular.
Itu kan harus ada perubahan, mohon maaf sekali lagi.
Dalam perilaku kita berhubungan badan.
Ya, bagaimana caranya?
Harus gimana, harus gimana. Itu kan.
Ada. Nah, teman-teman.
Memperkuat umat manusia.
Menghadapi suatu pandemi.
Perubahan perilaku sebagai
Respons dari pesan yang
Disampaikan ke kita agar kita.
Hidupnya lebih rapih dan lebih sehat.
Ya, sama mengenai pandemi.
Vaksin, tapi virusnya tetap ada.
Dan kita punya pengalaman mengenai.
Pandemi itu berapa tahun selesainya?
Kan kita tahu semua. Kolera,
Itu membutuhkan waktu.
Untuk bisa mengeradikasi.
Tapi semoga kita bisa dengan cepat.
Menguranginya dari pandemi menjadi
Epidemi biasa, di mana
Perubahan perilaku kita sudah.
Atau perawatan kita kalau terkena.
Juga sudah kita miliki.
Sehingga orang kalau terkena ya biasa.
Sama seperti kita kena flu.
Bapak Ibu pasti ingat denggi.
Pernah merambah dunia tuh kan.
Demam berdarah. Itu kalau karena 100 tahun yang
Lalu udah pasti mati. Kalau sekarang
Kita kena demam berdarah kan ya, insya Allah.
Hadapi dengan lebih baik. Karena
Perawatannya udah benar, dan.
Promotif preventifnya juga kita tahu.
Disebabkan nyamuk ya kalau bisa jangan ada air.
Hal-hal seperti itu pesan saya.
Nomor satu, yuk kita
Ubah behavior kita.
Perilaku kita. Bagaimana
Sehari-hari, kehidupan kita sehari-hari.
Menjadi lebih sehat.
Dan yang kedua,
Berdasarkan perilaku tersebut.
Yang baru tersebut, mari kita mulai.
Kehidupan normal kita.
Ekonomi ini rusaknya bukan.
Perbankan, bukan gara-gara
Dan karena kita harus lockdown kan responsnya.
Kesehatan. Dan unfortunately,
Di dunia itu memerlukan.
Kontak fisik. Karena kegiatan ekonomi.
Itu baru terjadi pertukaran.
Barang dan jasa kalau ada kontak fisik.
Sekarang kontak fisik itu tidak terjadi.
Membangkitkan keyakinan masyarakat.
Bahwa ini aman untuk melakukan kontak fisik.
Itu bisa kita lakukan. Dan ini juga.
Kalau bisa dilakukanlah banyak.
Kegiatan ekonomi yang dialihkan.
Tanpa kontak fisik, tapi dilakukan.
Dengan kontak digital.
Saya paham nggak semua atau
Kontak virtual dibandingkan kontak fisik.
Tapi kita lihat banyak yang kita bisa lakukan.
Contohnya seminar seperti ini.
Yang dulu harus dilakukan secara fisik.
Sekarang sudah bisa dilakukan.
Secara virtual ya.
E-commerce dulu juga perdagangan.
Itu harus fisik sekarang.
Makin besar porsi yang virtual.
Pelajaran juga belajar mengajar.
Harus fisik, sekarang sebagian.
Juga sudah mulai virtual.
Pelayanan rumah sakit.
Yang dulunya semuanya harus fisik.
Sekarang sudah bisa dilakukan dengan virtual.
Dengan telemedicine. Nah, itu hal.
Kedua yang harus kita lakukan agar
Ekonomi ini tidak terhenti.
Mudah-mudahan kita bisa mengatasi pandemi ini.
Dengan segera dan kita bisa kembali.
Hidup normal dan ekonomi bisa berjalan.
Terima kasih banyak Pak Budi Gunadi Sadikin, Menteri Kesehatan Republik Indonesia.
Sudah bergabung bersama kita di sini.
Kita kembali berdiskusi, kita masih pada sedikit.
Kalau kita bahas ini untuk.
Kesehatan berperan penting, tapi juga.
Ternyata nih untuk menggerakkan ekonomi kan ada retail,
Ada juga properti gitu.
Mungkin aku mau denger dulu nih juga dari.
Pak Hans dan juga Pak Alim gitu ya.
Udah begitu banyak yang dilakukan.
Dari pemerintah. Tapi apakah memang
Balik-baliknya ujung-ujungnya balik lagi ke
Konsumernya kan, apakah merasa percaya gitu.
Nah, mungkin kalau dari
Kayak Pak Hans deh, gimana?
Cara ngembalikin rasa trust?
Itu supaya ya bisnisnya bisa
Jalan gitu di sini.
Ya, saya kira betul yang pertama adalah
Bagaimana kita bisa meningkatkan.
Confidence dari masyarakat pada.
Umumnya gitu ya. Tentu.
Sebagai pelaku industri.
Kita juga perlu mendorong.
Itu bisa tumbuh. Nah, kalau di sektor retail.
Misalnya sebentar lagi kita masuki periode.
Pelaku retail mencoba untuk mengundang.
Mengeluarkan begitu banyak program-program promosi.
Kalau secara khusus katakanlah Alfamart.
Beberapa program promosi yang
Kita harapkan menarik.
Buat konsumen dan juga itu.
Program promosi yang relevan.
Untuk masing-masing konsumen.
Relevan dalam konteks barangnya.
Itemnya, item apa yang dibutuhkan.
Konsumen saat ini, kemudian juga.
Mekanisme promosinya juga kita sesuaikan.
Bisa berupa paket.
Ramadan Hemat misalnya, kita juga
Lakukan serba gratis, whatever program.
Promosi yang kita lakukan.
Termasuk juga kita kolaborasi.
Banking, dengan fintech.
Yang sedang marak juga dalam.
Periode pandemi ini digunakan.
Untuk kolaborasi mendorong konsumen.
Untuk bisa spending more.
Selama masa Ramadan ini.
Itu satu sisi. Yang lain.
Yang perlu saya juga mungkin garis bawahi.
Kita juga perlu.
Sekarang eranya kustomisasi. Kita
Nggak bisa memberikan satu treatment.
Yang sama untuk semua konsumen.
Kita perlu punya kemampuan.
Analisa data yang mumpuni.
Untuk bisa lebih mengenal konsumen.
Kalau kita tahu behavior dari konsumen.
Tentunya kita bisa lebih menawarkan.
Yang pas, yang relevan.
Instead of kita memberikan satu penawaran.
Jadi personalize saya kira itu udah.
Menjadi satu hal yang going forward.
Untuk masing-masing pelaku retail.
Kembangkan dan investasikan.
Kalau tadi kalau Pak Alim bilang.
To buy, tapi masih belum pede gitu.
Nanti tiba-tiba udah nggak ada.
Relaksasi lagi nih nanti saya.
Juga jadi terbebani segala macam.
Jadi kalau dari properti sendiri.
Sebenarnya kita dari.
Tahun lalu kita sudah.
Melakukan transformasi digital sebenarnya.
Karena properti ini nanti akan.
Jadi kita juga.
Melakukan campaign secara digital.
Kita melakukan transaksinya juga secara digital.
Tahun lalu aja kami.
Melakukan webinar itu hampir.
300-an gitu ya untuk.
Bahwa properti itu.
Merupakan salah satu bentuk.
Investasi yang solid karena.
Kenapa solid? Karena pertama.
Kalau dengan COVID-19 seperti ini.
Oke lah orang beli saham, beli emas.
Beli properti kan bisa terlindungi gitu.
Ada fisik barangnya gitu ya kan.
Nah, terus yang kedua juga properti ini kan.
Merupakan investasi memberikan.
Dua nilai yang unik, yaitu.
Pertumbuhan dan pendapatan.
Jadi pendapatan kalau misalkan dia.
Disewakan, dia dapat yield.
Pertumbuhan kalau nanti ada capital gain dia jual.
Lagi dapat untung ya kan. Nah, bagaimana
Kita mengconvince, kita juga memberikan.
Kita bekerja sama dengan perbankan.
Dengan CIMB Niaga kita banyak melakukan webinar.
Dengan Arebi juga.
Sebagai salah satu asosiasi.
Brokers Indonesia ya.
Tentu saja akan.
Kontak langsung dengan customer gitu ya.
Bertransformasi juga kita memberikan satu.
Bagi kami di Sinar Mas Land dengan.
Menggunakan e-katalog. Karena
Kalau kita lihat dari sensus penduduk nih ya.
Dikuasai oleh Gen X dan Gen Y sekarang.
Nah, itu kan income bracketnya.
Di sana. Jadi kita lihat bahwa mereka.
Behaviornya udah ke digital.
Ya, kita harus beradaptasi dengan digital.
Seperti yang tadi disampaikan bahwa.
Perusahaan yang di drive.
Oleh data, jadi tidak by feeling karena.
Kita akan consumer behaviornya kan berubah nih.
Ya kan, berubah karena COVID.
Kita punya base market.
Juga berubah yang tadinya baby boomer ke.
Gen X, ke Gen Y, mungkin nanti ke Centennial.
Nah, kemudian rumah yang
Diinginkan juga berubah desainnya.
Ya itu juga kan harus di.
Adapt lah. Kemudian kita juga harus.
Berinovasi terhadap desain rumah.
Fungsi dan sebagainya. Dan.
Kita juga banyak sekali.
Dengan membuat apa.
Matterport. Jadi kita
Ada simulasi 3D gitu ya.
Jadi orang bisa melihat tanpa.
Tanpa apa namanya kontak fisik.
Tetapi dia secara 3D.
Bisa mencari, oh rumahnya seperti.
Ini nih desainnya. Jadi walaupun.
Kami di marketing office juga.
Menerima tetapi dengan protokol.
Kesehatan yang ketat dan sangat terbatas.
Dan itu juga kami lakukan.
Dengan kondisi bahwa.
Dengan janji temu dulu.
Gitu ya. Jadi tidak langsung datang.
Seperti itu. Dan itu yang kita lakukan.
Harus sama-sama kita mengedukasi.
Market perbankan juga.
Sama-sama mengedukasi marketnya juga.
Arebi juga sama ya.
Brokers kita juga sama gitu.
Mengedukasi market bagaimana.
Stimulus pemerintah ini tidak.
Akan mungkin dalam satu dekade.
Ke depan tidak akan terjadi gitu.
Pertama, tingkat suku bunga sangat
Terendah sekarang. Ya, CIMB Niaga.
Saya tahu memberikan mortgage.
Dekade nih yang saya tahu. Kemudian.
Stimulus pemerintah PPN.
Kemudian ada LTV.
Kita juga nggak mau ada pandemik begini lagi dalam 10 tahun kan.
Jadi kita rasa.
Jadi dalam setiap.
Apa, bukan bencana.
Lah, seperti COVID.
Pandemik ini kan pasti akan ada opportunity dan.
Ada peluang gitu ya. Nah, itu yang harus.
Jadi jangan takut, tapi.
Ibu Caroline ngomongin ini banyak orang yang takut.
Ke rumah sakit. Saya termasuk, Bu, salah satunya.
Ke rumah sakit takut sakit.
Justru malah karena jadi parno sendiri.
Nah, gimana untuk membangkitkan confidence?
Ini gitu. Padahal orang tetap loh.
Penyakit yang lain juga masih ada gitu.
Harus ngecek ibu.
Mesti ngecek anak-anaknya dan sebagainya.
Dan kembali lagi.
Tadi yang Pak Budi katakan, pada
Akhir hari harus ada.
Edukasi publik supaya kita membuat.
Data dan studi.
Supaya jangan sampai.
Kekhawatiran kita itu yang tidak.
Mempunyai dasar malah.
Aktivitas kita sehari-hari.
Penting sekali untuk diingat.
Bahwa memang vaksinasi.
Ini tidak akan menjadi jawaban.
Terhadap semua masalah kita.
Perlu adanya testing.
Itu yang disebutkan ya 3M.
Berjalan dengan baik.
Nah, bersyukur di Indonesia.
Ini kita sudah punya data yang
Sangat terpusat dari awal.
Di All Records dan sekarang udah ada.
Testing akan terus dibutuhkan.
Untuk mencegah penyebaran.
Di dalam beberapa tahun mendatang.
Nah, yang saya lihat adalah
Untuk kita meningkatkan.
Terobosan yang dibutuhkan di dalam.
Testing adalah demokratisasi.
Bagaimana caranya kita membuka
Akses terhadap testing sebesar-besarnya.
Kalau testing itu lebih
Mudah, lebih cepat, lebih murah.
Pasti orang akan melakukan.
Lebih banyak testing, merasa.
Lebih aman, lalu lebih ingin.
Untuk kembali beraktivitas.
Banyak teknologi baru.
Di dalam testing.
Tiga aspek tadi yang saya sebutkan.
Akurasi, kecepatan, dan harga.
Balik-balik lagi kita melihat.
Tiga hal ini. Kalau dulu
Kita hanya bergantung pada
Antibodi cepat, murah, tapi
Kurang akurat. PCR.
Tidak cepat, dan tentunya mahal.
Lalu ada teknologi-teknologi lain.
Semakin lama kita akan punya
Semakin banyak teknologi yang
Akurat iya, cepat iya, dan
Murah pun juga iya.
Tapi juga kembali lagi kepada
Harga. Harga testing itu.
Sudah diberikan plafon.
Oleh pemerintah, tapi kita masih mahal.
Kita plafonnya 900 ribu.
Tunjukkan juga nih Bu Anin.
Satu data tadi saya ada.
Slide 1 boleh ditampilkan.
Testing masih mahal untuk PCR.
Bisa melakukan testing.
Antara 6 sampai
Yaitu kurang lebih 100 ribu.
Kalau ternyata PCR kita 100 ribu,
Pasti lebih banyak yang ngetes.
Untuk kita bisa 100 ribu.
Jadi gimana? Ya, materinya.
Itu harus lebih murah lagi.
Yaitu harus ya mungkin $3.
Nah, di sini kita lihat.
Misalnya kayak di Vietnam.
Vietnam itu setengah harganya.
Jangan bandingkan Singapura.
Dan Amerika Serikat.
Kita bandingkan dengan negara-negara berkembang.
Kalau dibanding negara berkembang,
Kita belum yang paling murah.
Nah, ini salah satu upaya yang bisa kita lakukan.
Untuk juga membangun.
Saya percaya yang satu.
Reagen-reagen dan bahan-bahan.
Habis pakai yang dibutuhkan.
Jadi mungkin dari Kementerian Kesehatan.
Atau dari pemerintah.
Yang negotiate bulk.
Yang kedua, ya Indonesia.
Harus semakin lama.
Produksi lokal supaya.
Harga testing ini lebih murah.
Ini yang saya rasakan.
Saya rasa terobosan yang kita butuhkan.
Murah, pasti dengan kesadaran masyarakat.
Jumlah testing akan meningkat.
Dengan sendirinya kasus cepat
Terdeteksi, menciptakan rasa
Aman, meningkatkan keyakinan.
Masyarakat supaya bisa kembali beraktivitas.
Dan membangun ekonomi.
Itu salah satu saran saya, Bu.
Baik, ini mungkin.
Untuk recap juga ya, saya ingin tanya.
Ketiga narasumber ini singkat.
Recovery itu kan nggak bisa jalan sendiri-sendiri.
Pasti harus ada kolaborasi dari.
Satu industri dan industri lain.
Mungkin ada saran nggak apa yang bisa
Dilakuin bareng nih supaya kita.
Dari Bu Caroline nih, mungkin.
Kerjasama nggak dengan Alfamart gitu, bisa.
Dilakukan gitu di sini kan banyak nih.
Retailnya gitu di mana-mana misalnya.
Bersama ini gitu loh, apa? Kalau dari
Bu Caroline melihatnya seperti apa? Silakan.
Jadi yang seperti saya sampaikan
Tadi ini harus usaha bersama.
Termasuk testing harus menjadi
Usaha bersama dan saya tahu.
Sendiri lewat satu tahun ini.
Dana sendiri untuk
Maupun sebagian juga mengetes.
Pelanggan. Nah, ini sangat
Dibutuhkan. Yang kedua nantinya.
Yang harus kita lakukan bersama-sama.
Adalah mendukung upaya vaksinasi.
Sebagian besar vaksinasi itu.
Dibiayai oleh pemerintah, kita tahu.
Bahwa akan ada program.
Di mana beban vaksinasi itu
Pindah dari pemerintah.
Kepada korporasi dan asuransi.
Nah, ini adalah bentuk
Kerjasama yang sangat dibutuhkan untuk
Mempercepat vaksinasi yang kita lakukan.
Dan saya tahu banyak yang ditunggu-tunggu.
Setelah fase akut.
Dari pandemi ini selesai.
Butuh dukungan untuk
Pihak swasta untuk.
Peran yang lebih besar untuk vaksinasi.
Tidak mungkin selamanya.
Bertahun-tahun, setiap tahun.
Pemerintah keluar berpuluh-puluh T.
Vaksinasi gratis. Tentunya.
Pasti dari sisi pengadaan.
Pelaksanaan perlu menggandeng.
Pihak swasta dan korporasi seperti.
CIMB Niaga, seperti Sinar Mas Land,
Seperti Alfamart juga.
Saya yakin Pak Tigor juga pasti.
Mau mengambil bagian kalau memang.
Dan lain sebagainya. Ini menurut
Saya kerjasama yang kita perlu lakukan.
Bersama. Akhir kata.
Kita adalah ekosistem, berarti.
Satu sehat, semuanya sehat.
Satu sakit, tentu semuanya sakit.
Keterkaitan dan keterikatan.
Bisa lagi kita memikirkan diri sendiri.
Tetapi bagaimana masing-masing.
Demikian, Bu. Betul. Jadi semuanya tuh.
Bertanggung jawab. Kalau dari Pak Lim.
Gimana? Apa yang bisa dikerjain bareng nih?
Jadi gini, kalau kita.
Melihat bahwa apalagi.
Touch point, jadi ketemu.
Katakan rumah contoh itu kan perlu.
Fisik lah gitu kan ya tadi disampaikan.
Oleh Pak Budi juga.
Makanya kita juga pertama.
Memang protokol kesehatan.
Penting sekali gitu ya bagi
Kita dan memang juga.
Kalau menurut saya tadi saya setuju.
Juga ya, screening, tracing.
Tracing, kemudian juga tracking juga.
Penting karena ada kemungkinan.
Kalau anak-anak muda ini kan OTG gitu.
Yang nggak kedeteksi. Jadi.
Orang itu kadang-kadang di PCR itu kalau ada simptom.
Atau dia ada kebutuhan.
Untuk pergi ke.
Luar negeri lah, sorry, atau ke.
Traveling lah gitu ya. Nah, itu kan perlu PCR.
Ada syaratnya. Nah, tapi kalau di luar itu.
Kan nggak ada sebenarnya gitu kan ya. Jadi.
Di PCR dan sebagainya. Kalau
Saya melihatnya begini bahwa.
Yang penting bahwa seluruh.
Stakeholders ya dalam industri, terutama.
Di properti memang harus bekerja sama terutama.
Dengan perbankan juga tadi saya sampaikan juga.
Kemudian juga mungkin.
Di retail juga.
Saya lihat kalau di kami.
Ya, kami sudah mulai.
Starting ke digital seperti.
Misalkan pada saat COVID terjadi.
Itu residensinya kita.
Kita bantu untuk tetap.
Hariannya itu dengan melakukan.
Digitalisasi dengan UMKM.
Dengan pasar modern kami.
Jadi mereka tinggal pesan.
Melalui handphone nanti diantar.
Seperti itu ya. Kita juga harapkan mungkin.
Nanti di Alfamart juga punya terobosan sehingga nanti.
Katakan pesanlah lewat itu.
Kemudian juga pembayarannya lewat digital ya.
Ya, kita harapkan juga.
Fasilitas kesehatan swasta ya seperti.
Mungkin Siloam juga diberikan.
Kewenangan untuk melakukan vaksin.
Secara masif juga melalui.
Rumah sakit-rumah sakitnya kan begitu kan ya.
Rumah langsung dapat vaksin gitu. Ah, ya kan.
PRT-nya juga dapat vaksin gitu misalnya.
Jadi itu juga penting karena sekarang ini.
Di prioritas pemerintah sekarang ini.
Kan dia fasilitas kesehatan, ya kan?
Yang kedua juga.
Mereka bangun sentra vaksin. Tetapi.
Rumah sakit rumah sakit swasta seperti Siloam ini kan.
Kalau menurut saya, sepengetahuan saya.
Koreksi saya kalau salah.
Belum diberikan kewenangan untuk memberikan vaksin mandiri gitu kan ya.
Nah, jadi mudah-mudahan.
Dengan apa namanya.
Dibukanya nanti Juli ke atas.
Tadi yang Pak Budi sampaikan bahwa.
Akses untuk orang mendapatkan vaksin itu.
Didapatkan juga di.
Fasilitas kesehatan seperti rumah sakit swasta.
Biar lebih cepat lagi. Iya, biar lebih cepat lagi.
Kayak kalau punya uang bisa bayar sendiri ya sudah.

ada di dalamnya
itu bisa diberikan ke tempat yang

Kalau dari Pak Hans gimana?
Apa Pak yang bisa dilakukan bareng? Singkat aja.
Saya kira ini permasalahan kita bersama ya.
Bersama artinya semua industri, semua dari kita gitu.
Tentunya kita harus saling membuka diri.
Bagaimana kita bisa bekerja sama satu sama lain.
Contoh, kita melayani konsumen di Alfamart.
Lebih dari 4 juta orang setiap harinya.
Kita tadi bicara mengenai building confidence.
Buat konsumen. Bagaimana kita
Mengeducate masyarakat terkait dengan kesehatan publik.
Saya kira kita terbuka untuk kita.
Mensosialisasikan lewat media-media yang kita punya.
Diri yang baik gitu ya. Saya kira hal-hal.
Seperti itu kita terbuka untuk kolaborasi dengan.
Industri kesehatan, dengan industri properti.
Tadi sedikit menyambung yang disampaikan Pak Alim.
Sekarang pesen lewat kita punya apps.
Alfagift atau lewat WhatsApp.
Satu jam barang diantar.
Tidak sampai satu jam barang sudah diantar gitu.
Hal-hal seperti itu kita bisa kerjasama dengan industri.
Dan yang lainnya. Tapi yang saya ingin
Katakan sekali lagi ini.
Permasalahan kita bersama, kita semua punya tanggung jawab.
Untuk mengambil bagian.
Memulihkan ekonomi akibat.
Pandemi ini, dan saya sangat percaya.
Dengan kolaborasi ekosistem semua pihak.
Indonesia bisa bangkit.
Dan dari krisis ada opportunity.
Jadi opportunity ini juga yang mudah-mudahan.
Bisa diambil ini baik.
Dari segi sektor retail.
Dari properti, dari rumah sakit.
Dan juga dari bank.
Nih. Ini kayaknya banyak yang bisa dikerjain bareng supaya.
Indonesia bangkitnya tuh benar bangkit.
Dan tetap harus ada optimisme ya. Betul, ada.
Terima kasih banyak Bu Caroline.
Terima kasih Pak Hans, Pak Alin.
Terima kasih tadi Mbak Budi juga sudah bergabung bersama kami.
Di sini terima kasih banyak.
Selesai sudah webinar.
Forum Indonesia Bangkit, Strategi Sektor Kesehatan.
Untuk percepatan pemulihan ekonomi.
Terima kasih pada seluruh peserta yang hadir.
Dan juga langsung saja kita umumkan.
Penanya yang terbaik yang mendapatkan
Total 1,5 juta rupiah dalam bentuk
Yang pertama Bayu Saputra.
Naura Ramania, Dedi Tan,
Dan Kim Chai.
Nah, untuk 5 pemenang dapat menghubungi

Juga melalui YouTube, halaman YouTube atau di Zoom-nya ya. Terima kasih banyak.
Sekali lagi pada narasumber kita.
Di sini dan selamat pada para pemenang.
Terima kasih Bapak Ibu sekalian.
Sudah bersama kami selama hampir 2 jam.
Di acara webinar Forum Indonesia Bangkit.
Strategi sektor kesehatan.
Untuk percepatan pemulihan ekonomi.
Dan semoga Indonesia benar-benar akan.
Dan mendapatkan kesempatan yang sama.
Juga untuk divaksin dan yang pasti.
Tidak terlalu khawatir asal tetap menjaga.
Protokol kesehatan. Terima kasih banyak, saya Andini.
Undur diri, selamat siang dan sampai jumpa di
Forum Indonesia Bangkit berikutnya. Terima kasih banyak. Ini Titi, orangnya teliti. Bukan.
Pelit loh ya, cuma penuh perhitungan aja. Untung Titi bisa
terima kasih banyak saya andini effendi undur diri
Sumber dananya. Beneran? Beneran, Octo Mobile banyak bisanya, bisa semaunya. Beneran, download Octo Mobile dari CIMB Niaga.
Kunci sukses sebuah bisnis adalah pengelolaan keuangannya. Apalagi kini.
Bisnis bisa lebih efisien dan efektif.
Dalam satu genggaman. Dengan inovasi layanan.
Dari CIMB Niaga yang satu ini. Bizchannel at
CIMB Mobile, aplikasi internet banking yang memudahkan.
Pengelolaan keuangan bisnis Anda. Hadir dengan fitur yang lengkap.
Bisa urus gaji atau bayar tagihan, bisa untuk cek status transaksi.
Atau cek saldo, memberi kemudahan dalam mengecek dan approval.
Transaksi, hingga ringkasan.
Rekening, semua dalam genggaman. Apalagi?
Proses approvalnya gampang. Dan
Transaksinya aman. Saat
Saatnya nikmati segala kemudahan.
Tersebut dalam satu aplikasi. Bis Channel.
CIMB Mobile. Download aplikasinya sekarang.
CIMB Niaga.
Selamat datang di era baru bisnis.
Dengan teknologi masa depan.
Yang memungkinkan Anda.
Untuk melakukan pembayaran tagihan.
Karena cukup dengan sedikit sentuhan,
Anda bisa langsung nikmati mudahnya menyelesaikan beberapa pembayaran tagihan sekaligus.
Dapatkan keamanan ekstra yang memungkinkan Anda untuk menjalankan bisnis dengan rasa tenang di hati.
Saatnya Anda memiliki keleluasaan untuk menjawab setiap kebutuhan dalam genggaman.
Hebatnya, kemudahan mendapatkan kenyamanan dan keamanan dalam bertransaksi bisnis kini ada di tangan Anda.
Dengan virtual card number dari CIMB Niaga.
Ketika hidup memberi begitu banyak pilihan, saatnya buka mata dan pilih yang terbaik untuk kita.
Pilihan yang terus menciptakan banyak manfaat.
Dan dibangun dari kejujuran.
Pilihan yang mengerti semua kebutuhan.
Agar kita tak salah ambil langkah.
Dimulai dari berbagi, menuai sejuta kebaikan.
Saatnya memilih yang lebih baik.
Pakai Octo Mobile, bebas biaya transfer antar bank.
Kerennya lagi, ubah cicilan kartu juga bisa.